Untuk mengetahui kondisi jalur selatan menjelang arus mudik Lebaran 2017.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin merangkum hasil penelusurannya di jalur selatan.
Bagaimana kondisi jalan dan potensi kemacetan dari pertigaan Cagak Nagreg hingga Tasikmalaya?
Untuk mengetahui kondisi jalan dari pertigaan Cagak Nagreg sampai ke Tasikmalaya,
Saya akan mengajak Anda melihat bagaimana kondisi jalan di kawasan Limbangan, Malangbong.
Kemudian Gentong hingga ke Rajapolah. Ikuti saya.
Kondisi jalan nasional dari pertigaan Cagak Nagreg hingga ke Tasikmalaya sepanjang 50 km.
Sedang dilakukan perbaikan oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Di wilayah Kecamatan Limbangan Garut.
Pekerja sedang melakukan penebalan jalan.
Sementara di wilayah Kabupaten Tasikmalaya, pekerja memperbaiki jalan berlubang.
Ada beberapa kendala di jalan nasional yang masuk wilayah Kabupaten Garut.
Yang dapat memicu kemacetan maupun antrian panjang kendaraan.
Di antaranya kondisi jalan yang berliku.
Pasar di Kecamatan Limbangan dan Melambong yang memicu penumpukan angkutan kota
Serta delman yang berada di bahu jalan.
Juga keberadaan pertigaan dan aktivitas warga.
Di wilayah Tasikmalaya ada jalan curam di wilayah Gentong.
Dan penyempitan jalan yang bisa menghambat laju kendaraan.
Biasanya solusinya dipinggirkan, ke pinggir sesekali ke pinggir.
Lalu kalau arah mudik ke sana, Bandung ke Tasik. Ya, dari
Biasanya di satu jalur kan ke Jalan Cagak sana.
Jadi yang dari sana satu.
iya satu jalur
Satu jalur sini.
Iya, satu arus.
Terus yang kendaraan dari arah sana?
Dari Bandrek dibuangnya atau dari Tasik langsung ke Singaparna.
Atau dari Malangbong sampai ke Sumedang gitu, Wado Sumedang.
Jadi untuk pas pada saat mudik kendaraan dijadikan diberlakukan satu.
Iya, iya, sejalur.
Memasuki wilayah Tasikmalaya, Anda dapat beristirahat di rest area, rumah makan,
Maupun stasiun pengisian bahan bakar minyak umum.
Yang banyak terdapat.
Di tempat ini.
SPBU di kawasan Ciawi misalnya dilengkapi kolam air panas.
Dan dapat membantu Anda berendam melepas lelah.
Ya, akhirnya sampai di kota Tasikmalaya dan tadi sudah berendam air panas.
Untuk melepas lelah, saatnya untuk mencari oleh-oleh makanan.
Dan juga beragam kerajinan tradisional.